Sementara itu, putra Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka mengaku belum tahu adanya pelaporan ke KPK atas dirinya dan Kaesang.
Saat dikonfirmasi pada Senin sore, Gibran mengaku siap dipanggil oleh lembaga anti rasuah.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dan adiknya Kaesang Pangarep dilaporkan ke KPK oleh dosen UNJ yang juga aktivis 98 Ubedillah Badrun.
Gibran dan Kaesang dilaporkan Ubedilah terkait dengan dugaan tindak pidana korupsi dan TPPU berkaitan dengan dugaan KKN relasi bisnis Gibran dan Kaesang dengan grup bisnis yang diduga terlibat pembakaran hutan.
Namun demikian, Gibran mengaku siap jika harus diperiksa oleh KPK dan hingga saat ini belum ada pemberitahuan apa pun dari KPK.
Tapi saat membeli itu memang nggak ngecek seperti apa di belakangnya ternyata ada pembakaran hutan itu belum tahu.
Untuk masalah track recordnya ya tanya Kaesang.
Cek aja, kalau ada yang salah ya silahkan dipanggil. Salah ya apa ya dibuktikan.